Ayo, kita lanjutkan perjalanan kita.
Tentu saja aku tahu.
Aku yang telah membawamu menghadap kepada.
Kanjeng Ratu Gendeng Permoni.
Jawab yang benar, manusia.
Aku sudah berhasil.
Simpanlah bunga itu.
Kamulah yang memberikan.
Gendeng Permoni nanti.
Kalian sudah berjuang dengan hebat.
Kalian sudah mau berjuang denganku.
Satu lagi keraton berhasil kita tundukkan.
Siasat apa lagi ini?
Aku tidak akan tertipu.
Ampun, Kanjeng Ratu, ampun.
Ampun.
Kami menyerah. Ampun Kanjeng Ratu.
hidup keraton skorok hidup
Menang.
Peperangan telah berakhir.
Maafkan saya, Kanjeng Ratu.
Tapi saya tidak menemukan Ratu Gendeng Permoni di tendanya.
Sepertinya dia telah kabur.
Saya tidak melihat Senopati Waskolo.

Sentro Gondomayit memang licik.
Dia sudah tidak peduli dengan perjanjian yang berlaku.
Sama seperti Romo.
Dia juga sudah tidak peduli dengan kejadian seperti sekarang ini.
Bagaimana ini Kanjeng Ratu?
Perjanjian tetaplah perjanjian.
Aku akan menghukum mereka nanti.
Kita harus kembali ke Setro Gunung.
Kita harus menyelamatkan tapak musti.
Akan terjadi apa-apa dengan mereka.
Baik, Kanjeng Ratu.
Tahan dedemit yang tersisa.
baik kanjeng ratu
Aku tidak menyangka sama sekali.
Aku sang penguasa.
Harus berjalan di dunia.

Mau tidak mau.
Aku harus menemukan tempat sementara.
aku harus menemukan tempat sementara
Kurang ajar bidadari.

Inilah tempat yang tepat.
Aku harus segera memberitahukan pada Waskolo.
Ayo, kita lanjutkan perjalanan kita.
Kurang ajar kamu manusia.
Tidak mengetahui siapa yang berada di hadapanmu ini.
Aku adalah sang penguasa hutan.
Tempat ini adalah menjadi milikku.
Kamu tidak boleh ada di sini.
Berani sekali kamu manusia.
Wah.
Hidup Anjopati!
Terimalah pusaka ini, saudaraku.
Aku tidak merasakan apa-apa. Dan.
Tidak ada yang terjadi.
Itu karena kita belum bisa menundukkan sepenuhnya keraton ini.
Sebuah keraton dapat ditundukkan.
Atau penguasa itu sendiri.
Yang memberikan kuasa pada kita.
Jadi pusaka ini.
Tidak masalah, saudaraku.
Tujuan kami sebenarnya hanya
Untuk melebur pusaka ini menjadi satu.
Melebur semua pusaka dari para penguasa.
Untuk menciptakan pusaka yang baru.
Yang bisa membunuh Prabu Akasa.
Telah terjadi sesuatu di gua tempat tinggal kita.
Aku dapat merasakannya.
Biar kami yang mengurusnya.
Kamu tinggal di sini dulu.
Pertahankan sebisa mungkin tempat ini.
Kami akan kembali lagi.